Dan lebih dari 300 warga terluka dalam ledakan di Lahore, Pakistan, akhirnya dibawa ke rumah sakit.
Para korban yang kebanyakan adalah perempuan dan anak-anak segera menjalani operasi.
Sebagian dari mereka yang terluka dibawa ke rumah sakit dengan menggunakan taksi dan becak motor karena kekurangan ambulans.
Ratusan warga juga keluar masuk rumah sakit untuk menyumbangkan darah.
Ledakan terjadi di area parkir Taman Bermain Gulshan E. Iqbal.
Taman ini sedang digunakan untuk anggota umat Kristen di Lahore.
Banyak dari mereka yang ke sana pada akhir pekan ini untuk merayakan libur Paskah.
Saluran televisi lokal melaporkan banyak jenazah yang disimpan di rumah sakit.
Sementara penasihat kesehatan bagi pemerintah Provinsi Punjab mengatakan banyak dari korban luka yang menjalani operasi darurat di rumah sakit.
Militan Islam di Pakistan telah menyerang umat Kristen dan minoritas agama lain selama dekade terakhir.
Banyak umat Kristen merasa pemerintah melakukan sedikit upaya dalam melindungi mereka.
Pemerintah Punjab memerintahkan semua taman umum dan
Tempat perbelanjaan utama ditutup dan mengumumkan 3 hari masa berkabung. Oh mera 22 salan dia bachia, oh meriyan nikiyan rutiyan ale putra, oh ek bachchi es 2 salan di, oh Allah Sai, oh inj na kare ha putra. बड़ा आज का लाहौर के अंदर जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है, इसको चीफ मिनिस्टर।
Punjab जो है वो लम्हा ब लम्हा जो है वो इस वक्त सारे मामलात को वॉच कर रहे हैं और इस वक्त जो है पूरी जो पंजाब हुकूमत है और उसकी तमाम एजेंसीज़ जो हैं वो मुतहर्रिक है। तमाम हॉस्पिटल को रेड अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है और डॉक्टर की छुट्टियों को मनसूख कर दिया गया है।